nih lora ngapain lu cengar cengir
GR lu. Lu sama gue udah.
Yaitu bisnis lu ngebantuin gua bales dendam sama
Saudara kembar gua si Mary. Jangan nyengir lo. Upil, ieu teh sudah jam sabaraha? Isukan teh.
Kudu eling nya, isukan teh hari pertama sekolahnya. Tante teh tidak mau kamu terlambat, nya. Iya, Tante. Eh, ngomong-ngomong teh, teman kamu si Laura, nya sama
Nggak tahu deh, Tante. Besok Opi tanya ke Laura kenapa dia nggak jadi datang. Ya sok taroskeun. Urang mah rek nyaho.

Kamu apa? Karena saudara kembar gue udah tega banget ngejeblosin.
Gua di penjara, gua nggak bakalan bisa ngelupain begitu aja. Gua juga mesti balas.
Dia hidup berlimpah, nggak adil itu namanya. Tapi sekarang gue udah seneng banget gue. Karena gue tahu dia sekarang.
Udah jadi janda, dia nggak ada lakinya lagi untuk melindungi dia. Jadi gua bisa bales dendam.
biar aku bisa tinggal di rumah gede
Makannya. Oke, gampang banget. Gue punya feeling balas dendam.
Biar aku bisa tinggal di rumah gede Opi selama-lamanya. Hah? Ngomong apa lu barusan? Hah? Gua kagak ngerti lu ngomong. Forever, selama-lamanya. Apaan lagi tuh ngomong forever, forever. Ribet ngomong sama lu mah. Bye. Punya anak lu ngomongnya macem-macem. Huh. Resek. Be, berangkat dulu.
Ayo udah sana belajar.
Lu jangan pindah mulu sekolah ya.
Setahun 6 kali pindah lo bagaimana sih?
Hehehe, Babe tenang aja.
Awas lu, pindah lagi gua pites batang leher lu.
Kutu kali, Be.
Yaudah, yaudah jalan.
Babe belum dapet penglaris.
Mau berapa duit?
Hari gini Babe ngasih goceng.
Be, yang bener deh, Be.
Belum transportasi pulang pergi.
Belum makan minum.
Belum kalau ada cewek minta traktir.
Kalau ini nggak cukup, lu sekarang.
Ke sekolahnya jalan kaki.
Ntar pulang baru naik kendaraan.
Kagak ada, ini bulan pelaris.
Ya udah kalau gitu nggak usah salim.
babe berangkat sekolah dulu ya
Kamu nih mau sekolah apa mau ngamen?
Gak usah bingung.
Ini namanya rock trend.
Gue kan mau jadi rockstar.
Jadi harus kayak gini.
Tos dulu dong.
Apaan sih cium tangan mulu dari kecil?
Udah lu jangan sok-sok pikun deh.
Sekolah itu yang bener.
Supaya menjadi penerus bangsa yang baik.
Jangan kayak yang lain-lain itu.
Bikin bapak ini bangga.
Aku akan bikin bokap seneng berat.
Mau ke sekolah kan harus ongkos.
Nah gitu, gitu baru bokap.
Iya.

Cepetan lah yang nyetir.
Okay, no problem.
Of course aku yang bawa.
Harus gua keker dari sekarang nih.
Gue pasti ketemu sama tuh cewek.
Emang jodoh nggak ke mana.
Nggak sia-sia gue nunggu.
Gue masuk ke sekolah sini ya.
Ternyata cewek itu sekolah di sini.

Gue harus pindah sekolah nih.
Pasti bisa dapetin cewek tajir itu.
Parkirin mobil aku. Ya, baik, Mbak. Thank you. Oke.
Oh ya, tolong ya bawa.
oh yeah emm tolong ya
Sampai jumpa.